Sarapan bersama sambil bercengkrama dengan keluarga bagi sebagian orang adalah hal yang lumrah. Namun,
Bagi para tamu di hotel berbintang 4 ini, hal tersebut tidaklah mudah. Mereka adalah para tenaga
Kesehatan yang selama ini telah berjibaku melawan COVID-19. Salah satunya adalah Dr. Rinda. Ia
Adalah satu dari ratusan nakes yang sepanjang tahun ini tanpa henti menangani COVID-19. Dr.
Linda bertugas di Rumah Sakit Lapangan Indrapura, Surabaya. Saat ini kasus COVID-19 tengah melandai.
Dan tidak ada pasien COVID di RSLI Surabaya. Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Memberikan kesempatan relaksasi kepada para nakes. Jadi kita terima pasien baru tuh mulai dari
Administrasinya, kemudian anamnesis keluhannya apa. Setelah itu kita memberikan terapi yang tepat.
Untuk pasien tersebut. Terus kemudian pulangnya ke? Pulang kita ke mes lagi. Berapa lama di mes itu?
Di mes itu kita awalnya dapat fasilitas hotel ya. Kemudian kita pindah ke mes, jadi dari sejak
Saya masuk November 2020 sampai kemarin terakhir September kita hitungannya di hotel dan di mes.
Jadi dikarantina terus. Hadiah menginap 3 hari 2 malam ini dimanfaatkan secara optimal.
Oleh para nakes dan keluarganya. Selepas sarapan, mereka memanfaatkan waktu bersama.
Untuk menebus waktu yang hilang selama mereka bertugas di garda terdepan menanggulangi COVID-19.
Seperti keluarga perawat Saiful yang bertugas di Rumah Sakit Premier Surabaya. Dia mengajak
Serta anak dan istrinya untuk berenang dan bersantai melepas penat. Sekarang kita diberi.
Kesempatan untuk staycation ya, intinya untuk relaksasi ya, relaksasi kita bisa berkumpul kembali.
Dengan keluarga kita bisa memberi apa ya, memotivasi anak juga bahwa pekerjaan kami ini sangat berat untuk menjaga.
Kesehatan di negeri kita tercinta ini.
Saat ini kasus COVID-19 sedang rendah.
Namun para nakes ini tetap siaga dengan adanya varian baru.
Dan kemungkinan gelombang ketiga COVID-19.
Ganjar Wicaksono, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.